Kita beralih ke informasi selanjutnya di mana sebuah mobil sport mewah merek Porsche senilai 2,3 miliar rupiah.
Menabrak motor dan pohon di Magetan, Jawa Timur pada Minggu siang.
Beruntung pengemudi mobil sport warga negara Jepang dan pengendara motor selamat dari maut.
Namun mobil sport kondisinya hancur.
Inilah video amatir warga usai terjadi tabrakan antara mobil sport Porsche di Jalan Raya Madiun Magetan.
Di Desa Tawangrejo, Kecamatan Takeran, Magetan, Jawa Timur, Minggu siang.
Mobil warna biru yang harganya bisa mencapai 2,3 miliar rupiah tersebut.
Dikemudikan Minoru Kikuchi, warga negara Jepang yang tinggal di perumahan elit Pakuwon Indah, Surabaya.
Sementara sepeda motor yang ditabrak adalah milik Sumadi, warga desa setempat.
Beruntung dalam musibah itu baik pengemudi mobil dan pengendara motor selamat dan hanya mengalami luka ringan.
Menurut saksi, saat itu sepeda motor yang dikendarai Sumadi melaju dari arah Magetan menuju Madiun.
Pada saat di pertigaan Desa Tawangrejo, sepeda motor secara
Tiba-tiba belok ke kanan.
Sementara dari arah berlawanan muncul mobil sport yang dikemudikan Minori Kikuchi.
Melaju cukup kencang karena tak sempat menghindar, akhirnya menabrak motor korban.
Usai menabrak, mobil langsung oleng ke kiri dan akhirnya menabrak pohon mangga di pinggir jalan.
Akibatnya, mobil mewah ini hancur di bagian depan.
Yang ini yang menghindari dari mobil, dari sepeda motor arah timur ke barat. Itu menghindari masuk sini, nabrak ini. Tidak apa-apa semua, sehat-sehat. Sepeda Porsche bergerak dari arah timur hendak ke barat, sedangkan sepeda motor bergerak dari arah barat hendak berbelok ke selatan. Nah, pada saat sepeda motor ini hendak berbelok, tidak mengamati kendaraan dari arah timur, akhirnya terjadi tabrakan. Nah, untuk korban sendiri hanya mengalami luka ringan, jadi tidak ada korban jiwa, hanya luka ringan dan sudah pulang dari puskesmas. Menurut pengacara sekaligus rekan pengemudi mobil sport,
Diduga kecelakaan terjadi akibat sang sopir berusaha
Dari tabrakan dengan motor.